Tanggapin yang soal Pak Prabowo disandingkan dengan Pak Ganjar.
Yang diajak pun sama Pak itu Pak Sandi sendiri kalau melihatnya dari Gerindra.
Gimana, Pak? Cocok nggak? Apakah setuju juga, Pak?
Kan ngeliat tuh, kan di akhir gambarnya juga pegangan tangan tuh berdua.
Pak Prabowo sama Pak Ganjar.
Ya, siapa tahu betulan didukung Pak Jokowi gitu.
Itu mungkin lebih tepat Pak Prabowo dan Pak Ganjar yang menyampaikan.
Tapi kalau kontestan-kontestan itu akur kan rakyat senang.
Dan itulah demokrasi Pancasila kita.
Di mana Pak Prabowo dan Pak Jokowi dulu rival.
Saya juga ikut Pak Prabowo, tapi setelah selesai.
Konsep bertanding untuk bersanding itu menjadi suatu inovasi demokrasi Indonesia.
Dan ini yang menurut saya menjadi bekal.
Untuk ya kontestasi demokrasi ke depan ini.
Bagaimana menjaga suhu politik ini tetap sejuk.
Dengan penuh kearifan khas budaya Indonesia.
Dan tentunya kita harapkan agenda-agenda penting dari pembangunan.
Khususnya untuk mensejahterakan rakyat ini bisa dijaga keberlangsungan.